Mantan Ketua DPR RI Ade Komarudin memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi Jumat pagi.
Ade Komarudin menjadi saksi dalam kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik atau iktp.
Ade Komarudin yang diperiksa selama 4 jam oleh penyidik KPK mengaku ditanya seputar proyek pengadaan iktp.
Saat ia menjadi anggota Komisi 11 DPR RI periode 2009.
Dan sebagai sekretaris fraksi Partai Golkar pada saat itu.
Ade menjelaskan telah memberi seluruh keterangan yang diketahuinya.
Namun ia mengaku tidak tahu ke mana aliran dana korupsi iktp mengalir.
Tentang kasus ini, Ade mengatakan tidak banyak informasi yang dapat ia berikan.
Iktp yang saya tahu dan saya tahu cuma sedikit, tentu saya jelaskan kepada penyidik dengan baik. Saya sampaikan apa adanya dan itu tentu merupakan bentuk dukungan saya kepada KPK.